Pemerintah bekerja keras ya dengan berbagai upaya untuk menangani pandemi COVID-19.
Sejak awal virus ini masuk ke Indonesia tahun lalu.
Pemerintah selalu hadir dalam berbagai persoalan-persoalan yang dialami masyarakat.
Terkait dengan segala yang berkaitan dengan COVID-19.
Di sisi lain memang saat kondisi ekonomi normal dan manajemen mampu mengelolanya.
Utang tentu bukan ancaman.
Tapi saat ini misalnya, di mana ekonomi cukup tertekan akibat pandemi corona.
Tumpukan utang tentu saja bisa beresiko.
Dan timbunan utang telah cukup ya merobek kantong BUMN.
Bahkan memicu potensi gagal bayar akibat keterpurukan bisnis dan kesulitan likuiditas.
Insight akan membahasnya bersama saya.
Jumlah pasien yang terjangkit COVID-19 di Indonesia sampai saat ini masih terus bertambah.
Meski pandemi telah berlangsung lebih dari 500 hari.
Data yang dihimpun Satgas Penanganan COVID-19 menunjukkan.
Kasus aktif virus corona di Indonesia melonjak tajam dalam beberapa minggu terakhir.
Salah satu faktor yang berkontribusi adalah varian Delta.
Yang tingkat penyebarannya lebih tinggi daripada varian pertama virus penyebab COVID-19.
Peran badan usaha milik negara dalam berkontribusi memberikan pelayanan publik.
Dinilai sangat signifikan di tengah kondisi pandemi yang terjadi saat ini.
Badan usaha milik negara memiliki strategi jitu untuk mengatasi masalah ekonomi akibat wabah COVID-19.
Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir mengatakan,
Perusahaan pelat merah dikerahkan untuk memainkan peran masing-masing.
Dalam rangka pemulihan ekonomi nasional yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Pandemi COVID-19 juga membuat kinerja seluruh perusahaan tidak terkecuali.
Badan usaha milik negara tertekan.
Paling tidak ada tiga kelompok BUMN yang paling tertekan akibat merebaknya virus corona.
Yakni energi, pariwisata, dan infrastruktur.
Tahun 2022 menjadi tahun untuk restrukturisasi dan realignment.
Untuk memperbaiki portofolio serta mempersiapkan landasan bisnis.
Untuk inovasi model bisnis baru.
Pemerintah Indonesia bekerja keras menangani, melawan dan juga menyelesaikan pandemi COVID-19.
Dengan berbagai macam cara yang sampai saat ini formulanya masih belum ditemukan bahkan di seluruh dunia pun.
Dan pemerintah tentu saja tidak akan sukses menangani pandemi ini.
Tanpa peran aktif dari kita semua, dari masyarakat maupun dari swasta.
Salah satu penugasan penanganan pandemi COVID-19 yang menjadi tanggung jawab BUMN adalah program vaksinasi.
Di sisi lain, pandemi COVID-19 juga terus menggerus perekonomian dan termasuk pendapatan badan usaha milik negara.
Di Studio 3 saya sudah ditemani Menteri BUMN Erick Thohir.
Dan Menteri BUMN Erick Thohir ini juga menjabat sebagai Ketua Pelaksana Tim Penanganan COVID-19 ya sejak tahun lalu.
Sehat ya Pak Menteri?
Iya, harus sehat.
Sehat itu sangat penting.
Sehat mahal hari ini.
Sangat mahal dan apalagi obat obatannya juga lebih mahal lagi.
Tapi sebelum kita masuk ke bicara mengenai penanganan COVID dan juga situasi BUMN sekarang.
Kita kan sekarang berlaga di Olimpiade.
Sampai tahun 2019 saya ingat Pak Erick masih merupakan ketua umum dari Komite Tim Olimpiade Indonesia.
Dan kira-kira bagaimana performance para atlet kita di Tokyo?
Ya, saya rasa Olimpiade Tokyo ini sangat spesial karena kan sedang COVID.
Itu sangat tidak mudah.
Kalau bubble hanya bulu tangkis, angkat besi.
Saya rasa Tokyo, ya pemerintah Jepang melakukan hal yang terbaik hari ini.
Dan saya lihat juga sampai hari ini kasus COVID di dalam Olimpiade cukup rendah.
Cukup rendah dan Karena mereka nggak begitu ketat.
Ya, dan disiplin daripada atlet itu sangat tidak mudah.
Dan saya apresiasi bagaimana atlet-atlet seluruh dunia, terutama tentu atlet kita sendiri.
Yang mereka harus mendisiplinkan ya dirinya sebelum bertanding.
Dan sesudah tanding itu tidak mudah.
Karena melawan kejenuhan, melawan pressure.
Apalagi sudah satu tahun ditunda.
Mental health itu menjadi isu juga buat atlet ya.
Baru beberapa hari ini saya lihat salah satu atlet ternama.
Jepang, Naomi Osaka kan di bawah tekanan dia kalah.
Padahal itu rankingnya loh.
Sama juga atlet.
Simone Biles ya dari Amerika Serikat.
Bikin statement yang nah.
Atlet-atlet Indonesia saya rasa masih sesuai target.
Ya, terutama di angkat besi.
Tinggal bulu tangkisnya kita.
Lihat ini.
Ini ada beberapa yang sudah menang grup.
Tapi kita saya lihat itu lawannya.
Korea luar biasa, China dan bahkan negara negara lain ya.
Itu lumayan menjadi tantangan. Tapi.
Walaupun kita ingin berbicara mengenai Olimpiade.
Kita bicara mengenai penanganan COVID-19 itu sendiri.
Dan Pak Erick kan juga membawahi beberapa BUMN yang sangat sangat berperan dalam membantu penanganan ini.
Khususnya BUMN yang berkaitan dengan kesehatan.
Misalnya Bio Farma merupakan holding.
Di situ ada Kimia Farma, Indofarma, dan juga banyak lagi yang.
Bagaimana selama ini?
Kita tahu belum maksimal.
Apalagi akhir akhir ini angka positif.
COVID di Indonesia sangat sangat tinggi.
Kita harapkan akan landai dan ini semua cepat teratasi.
PPKM bisa kita relaksasi.
Tapi bagaimana Pak Erick?
Kita mulai dari obat obatan saja dulu.
Karena apalagi Bio Farma dan kawan kawan ini merupakan tanggung jawab yang besar.
Dari segi pengadaan, distribusi, dan penting lagi itu harga.
Apa yang akan dilakukan?
Memang kan yang unik di BUMN itu.
Tidak hanya korporasi tapi public service.
Karena itu kalau kita lihat BUMN dari airport sampai obat.
Sampai minyak, sampai listrik dan lain-lain.
Nah, tentu ketika kerjaannya sangat besar.
Itu yang saya sampaikan.
Tidak sempurna kita melayani.
Bukan kita tidak melakukan terbaik.
Tapi tidak sempurna.
Nah, di situlah contoh-contoh hal-hal yang saya juga harus mengurangi tekanan.
Kepada tim saya yang hari ini sudah hampir kerja 2 tahun, hampir 24 jam.
Dan bukan kami aja.
Banyak kementerian juga melakukan itu.
Dan banyak yang kena COVID juga.
Dan itu yang kita pastikan.
Kemarin saya juga melakukan cek isoman buat tim saya.
Karena mereka juga butuh itu.
Karena selama ini kan mereka Mental health itu kan penting sekali.
Under pressure kan dalam hari itu.
Nah, di sini juga yang saya lihat.
Sama mengenai obat-obatan.
Bahwa tadi Mbak Desi bilang yang sangat benar.
Formulanya hari ini kan semua masih mencoba.
Tidak ada sampai hari ini yang namanya obat COVID.
Semua bilang terapi.
Vaksin sudah ada.
Obat belum ada.
Nah, karena itu ketika kita bicara yang namanya tadi.
Terapi penyembuhan atau terapi pencegahan.
Nah, kita juga.
Melakukan produksi berbagai macam merek.
Sesuai dengan izin BP POM.
Dan juga Kementerian Kesehatan.
Ya, Avir-Avir itu Avigan sebenarnya.
Dan tentu banyak jenis lainnya yang memang kita lakukan.
Nah, tapi yang menarik kan begini.
Kadang-kadang ketika bicara BUMN.
Itu terpikir semuanya memproduksi kita.
Masih banyak impor tentu.
Itu yang namanya produk produk seperti itu.
Banyak juga merek yang dilakukan oleh swasta.
BUMN itu yang generik.
Yang bermerek swasta.
Nah, karena itu juga ya tadi.
Bebannya harus bersama-sama.
Kami dari BUMN harus melakukan yang terbaik.
Nah, karena itu kemarin dengan penugasan yang terbaru.
Bahwa selain kita mendukung TNI.
Untuk memastikan tadi obat-obat untuk isoman.
Ataupun OTG ataupun yang ringan.
Nah, ketika kita bicara apotek.
Nah, ini juga kan balance daripada distribusi obat ini.
Yang harus kita seimbangkan.
Apalagi harga bisa menjadi sesuatu.
Ya, kenapa saya juga sebelum-sebelumnya sudah mengecek ke restoran.
Ke apotek maksud saya.
Tempat-tempat bahwa ini gimana kesulitannya.
Nah, memang tadi ya kita tidak mungkin sempurna.
Itulah yang kita coba berbuat yang terbaik.
BUMN lakukan terdepan.
Ketika kita bicara masker di awal awal tahun kemarin.
Yang sangat kesulitan.
Harga masker kan.
Di BUMN cuma 2.500 perak dibatasin.
Obat-obatan ini juga.
Atau tadi terapi ini kita juga pastikan.
Tapi paling tidak kita bisa membalance pricing atau harga yang terjadi di.
Oke, jadi obat-obatan bisa dijamin lah istilahnya.
Kita usahakan maksimal.
Oke, sekarang taruhlah worst case scenario.
Kita sekarang sudah melewati 40 ribu kasus per hari.
Bahkan pernah menembus 50.
Taruhlah worst case scenario double lagi.
Per hari.
Yang worst case scenario dalam strategi pengadaan dan juga.
Nah, karena itu kan yang kita tahu juga yang namanya bahan baku kita semua import.
Makanya sekarang kita mengambil 3 sampai 6 bulan ke depan.
Bagaimana bahan bakunya?
Bagaimana total produksinya.
Bagaimana juga distribusinya.
Nah, kita sedang perbaikin ini terus.
Karena memang tadi ketika tambah dengan sangat cepat, apalagi sekarang kita bicara varian Delta.
Kita tidak tahu yang lambda ya.
Jangan sampai
Itu kan percepatannya luar biasa.
Jadi itulah kenapa kemarin jumlah tempat tidur juga meningkat.
Ya kita juga lakukan itu.
Dan kita awalnya membangun rumah sakit Wisma Atlet bersama Menteri PUPR.
Kita juga membuka rumah sakit rumah sakit modular.
Ya memang ini percepatannya luar biasa.
Nah, tapi kita coba pastikan.
Jadi ini ya kembali kita perlu dukungan masyarakat juga.
Kita tidak bisa hanya tadi bergantung kepada pemerintah.
Kita secara pribadi juga harus disiplin.
Iya, kita istirahat sebentar, Pak Erick.
Tapi masih cukup panjang ya pembicaraan kita kali ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya bersama Menteri BUMN Erick Thohir.
Yang merupakan juga ketua tim ya pelaksana dari penanganan COVID-19 ini.
Sangat sangat penting sekali.
Mungkin pada saat ini jauh lebih penting ya.
Role-nya sebagai ketua.
Untuk menangani COVID ini ketimbang BUMN.
Tapi yang jelas kita Bio Farma setelah jadikan holding.
Pastikan harus mau tidak mau ya pressure-nya ditambah.
Apakah sesuai dengan kapasitas yang diperlukan saat ini?
Karena banyak sekali yang harus dilakukan.
Memproduksi Sinovac dan belum lagi nanti tahun depan.
Merah vaksin merah putih dan lain sebagainya.
Dan membawahi Kimia Farma dan juga Indofarma.
Ya, alhamdulillah ini saya rasa COVID.
Buat kami di BUMN juga sesuatu yang mempercepat daripada transformasi.
Dan alhamdulillah kan sebenarnya kalau kita lihat sebelum COVID terjadi.
Di bulan November kita ingin mengkonsolidasikan yang namanya Bio Farma, Kimia Farma, dan rumah sakit.
Karena kita salah satu yang terberat di bangsa ini adalah supply chain.
Kita punya market, kita punya sumber daya alam.
Tapi logistik kita salah satu yang kurang bagus.
Nah, itu kita coba lakukan.
Alat kesehatan dan juga obat dan rumah sakitnya menerima.
Nah, memang Bio Farma sudah punya pengalaman yang luar biasa untuk memproduksi vaksin.
Tetapi kan tentu vaksin yang varian baru ini memang kita tertinggal.
Nah, karena itu kita Bio Farma berusaha.
Ya, di awal-awal itu bagaimana kami ditugaskan oleh Bapak Presiden, Ibu Menlu, saya untuk mencari vaksin ke luar negeri.
Dan alhamdulillah dapat yang dari China dan dari Inggris, yaitu Sinovac, Sinopharm, dan AstraZeneca.
Nah, cuman kan kembali, kalau sekedar beli nggak ada transfer of knowledge gimana?
Nah, itulah kenapa deal-deal awal kita coba meminta kita juga ada transfer of knowledge.
Terlepas tadi kita juga mempersiapkan vaksin merah putih dari April tahun kemarin.
Nah, ini kita sejalan seiring karena tidak mungkin kita import vaksin terus.
Kita harus bisa produksi vaksin sendiri dengan segala keterbatasan kita.
Nah, kalau kita bicara sekarang jumlah vaksin yang sudah pemerintah tadi dapatkan ini cukup buat rakyat Indonesia.
Kita saat ini masih perlu sekitar 440 juta kalau tidak salah.
Tinggal kembali karena kita tidak produksi sendiri.
Nah, ini dia.
Ini yang harus kedatangannya terjadwal.
Iya, tapi ini kan kalau negara negara lain juga ternyata punya delta dan mereka menahan.
Untuk melakukan ekspor ke luar negeri.
Mudah-mudahan mulai Agustus sampai Desember, Pak Budi sebagai Kemenkes sendiri kan sudah bilang jumlahnya sudah sekarang mencukupi.
Nah, tinggal bagaimana percepatan yang harus dilakukan dan ini tidak bisa hanya tadi gubernur, bupati, pemerintah pusat.
Enggak, ini harus sama-sama.
Dinkes dinkes ya saya rasa harus bekerja keras.
TNI Polri sudah melakukan, kami dari BUMN membuka juga sentra sentra vaksin pada saat itu.
Nah, ini semua kerja gotong royong.
Iya, nah tidak bisa sendiri-sendiri.
Tapi Pak Erick, saya lihat memang sekarang sudah mulai step up ya dengan rata-rata bisa 800 sampai 1 juta per hari.
Tapi kita sudah akhir bulan Juli ini, kita masuk bulan Agustus yang harusnya kita tuh sudah memvaksinasi 90 juta orang.
kita kan targetnya satu ratus delapan puluh
Kenyataannya vaksin yang pertama masih di bawah 50 juta.
Ini bisa terkejar atau tidak, Pak Erick?
Gini, memang kita nggak mau ada istilah tadilah excuse ya.
Tapi memang kalau kita lihat varian Delta ini kan berbeda dengan yang sebelumnya.
Dan ini yang luar biasa impact daripada percepatannya, daripada penularannya, dan juga impact di vaksin.
Kalau kita lihat memang ada argumentatif sekarang.
Vaksin memang itu pasti kena.
Udah divaksin dua kali, masih kena.
Fatalitasnya, tapi kan tidak membahayakan daripada yang belum divaksin.
Walaupun death rate-nya masih cukup lumayan, cukup meningkat ya karena. Death rate.
Kita hari ini tentu karena apa?
Logistik oksigen dan juga tadi obat-obat yang belum stabil di pasar.
Nah, ini yang kita coba harus balance sekarang sama-sama gitu.
Oksigen ini menarik sekali karena kalau kita lihat ya.
Sulit untuk mendapatkan oksigen, harga oksigen melambung dan lain banyak sekali kisah-kisah tragis.
Di mana apalagi yang isoman di rumah itu ternyata ya serius atau bahkan fatal karena kekurangan oksigen.
BUMN yang sekarang lagi idle, saya lihat seperti BUMN yang fokusnya ke energi dan lain sebagainya, kan semua bisa.
Ini menarik menurut saya.
Kalau kita lihat.
Nah, karena itu kemarin ketika isu daripada oksigen meningkat, kita coba mengconvert yang namanya dari industri ke medical.
Tapi dengan segala keterbatasan hari ini mohon maaf ya.
Kita Krakatau Steel sama Pusri itu baru 3 ton per hari.
Kalau mereka mintanya kita bisa 200 tonnya.
Dan kita belum bisa sampai saat itu.
Makanya saya bilang kita berbuat terbaik.
Baru ada nanti 15 Agustus kurang lebih di Petrokimia Gresik kita bisa 21,5 ton per hari.
Tapi itu masih jauh.
Nah, itulah kenapa tadi bagaimana juga kita harus gotong royong.
Nah, kita harus memastikan tadi kita melayani rakyat tanpa lelah, tapi juga kita memohon dengan sangat.
Rakyatnya juga harus berdisiplin sama-sama.
Karena equilibriumnya nggak akan ketemu.
Ketika ini naik ya, tetapi logistiknya telat.
Itu akan selalu terjadi dan itu terjadi di banyak negara, tidak hanya di Indonesia.
Memang, tapi.
Awal tahun Amerika, Prancis semua.
Nah, ini yang kita kembali, saya rasa apa sih, dengan COVID ini juga memberi pelajaran yang sangat mahal buat kita tadi.
Kita harus perbaikin.
Iya, dan saya lihat itu juga karena kalau dulu awal-awal COVID itu semua.
Zona merahnya kan di Jakarta, di DKI.
Sekarang kan sudah ke mana mana.
Nah, ini kan dari segi logistik dan dari segi pengadaan dan lain sebagainya.
Menurut saya ini mengkhawatirkan, Pak Erick.
Apalagi tadi ya masalah vaksinasi dan juga pengadaan tempat tidur ini kan harus kerjasama.
Sampai level yang namanya PPKM mikro itu kan level ke kelurahan itu juga harus dilibatkan.
Ini apa tantangannya selama ini?
Karena yang saya dengar itu banyak yang mungkin belum divaksin.
Tapi vaksin pertama saja belum dijalankan.
Apa yang miss di sini?
Saya rasa gini, penting ya, kembali kita tidak mau saling menyalahkan.
Justru mencari jalan keluar.
Jadi bagaimana peran pemerintah daerah ini harus menjadi ujung tombak.
Untuk supaya pemerintah pusat bisa juga mensupport sebesar besarnya dengan segala keterbatasan.
Nah, karena itu kita lihat juga.
Ada beberapa contoh pemerintah daerah.
Yang juga melakukan kolaborasi dengan baik.
Sehingga tadi penekanannya cukup baik.
Dan juga impact-nya kepada masyarakat cukup baik.
Nah, ini yang kita coba cari.
Dan kita tidak menyalahkan tadi figur figur daerah.
Nah, karena itu kenapa sekarang Pak Menko berusaha ya tadi.
Setiap minggu melibatkan pemerintah daerah.
Yang tadinya mungkin kita menganggap, ah, udah saling ngerti.
Nah, tetapi inilah yang kita terus rajut.
Ya, kuncinya hari ini merajut.
Dan ini yang saya rasa kalau kita lihat sekarang kan dengan tadi percepatan.
Kita mulai turun lagi.
Nah, cuman yang kita harus antisipasi.
Dengan ada pelonggaran, ya ini naik lagi nggak?
Nah, ini memang menjadi gas dan rem yang seperti Bapak Presiden sampaikan. Antara rem dan gas
Harus kita terus cari jalan.
Dan tapi saya yakin.
Bahwa tentu dengan tadi.
Kolaborasi yang lebih baik.
Kita bisa akan memaintain.
Kita tidak mungkin mengenolkan.
Covid tidak mungkin dinolkan.
Pak Menkes juga kemarin ditanya.
Kita tidak tahu.
Nah, saya rasa ini yang penting.
Bahwa sama-sama kita ngelihat.
Bukan tidak mungkin yang namanya COVID ini ke depan.
Ketika ada vaksinnya.
Ketika ada obatnya.
Kemarin kan Merck dengan apa obatnya.
Mereka sekarang sudah mulai juga melihat uji klinis.
Nah, siapa tahu nanti ada titik temunya.
Tapi yang penting juga.
Kita nggak boleh import terus.
Kita harus bisa bikin produksi di sini.
Nah, ini yang kita coba balance selalu. Iya.
Balance antara darurat dan kepentingan jangka panjang.
Ini kalau di Jakarta ya relatif fasilitas kan masih ada.
Ini saja kan sudah overwhelm ya.
Capacity, walaupun sekarang sudah mulai agak turun.
Makanya isomannya itu kan juga menjadi.
Khawatirnya, nah di daerah ini bagaimana?
Karena kan fasilitas di daerah tentu tidak seperti di DKI.
Jumlah rumah sakitnya terbatas.
Nah, masalah isoman dan lain sebagainya ini bagaimana?
Karena kan di sini ada elemen telemedicine.
Mungkin dari segi infrastrukturnya.
Orang tidak terbiasa dan lain sebagainya.
Karena itu pemerintah coba melakukan empat hal.
Satu bersama Menteri PUPR.
Termasuk kami juga di BUMN.
Membuka percepatan tadi.
Tempat isoman dan penambahan tempat tidur.
Di mana Kemenkes juga mendorong ini.
Ada berapa yang
Saya jumlahnya tidak ingat.
Tapi yang saya ingat di Jakarta dulu.
Di Jakarta itu kita sudah melakukan tadi.
Yang namanya rumah sakit modular di Cempaka Putih.
Itu hampir 10.000 bed udah.
Nah, apakah kurang? Terus kita tambah.
Nah, itu yang harus kita lakukan.
Isoman dan juga kapasitas tempat tidur.
Yang kedua obat.
Sekarang sudah BUMN dengan TNI.
Bekerja sama dengan puskesmas.
Kita coba pastikan obat terutama yang 300 ribu ini.
Bisa mengalir dengan baik.
Supaya tadi yang di bawah bisa mendapatkan akses itu.
Kita istirahat sebentar.
Tapi menarik sekali diskusi ini.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan kembali sesaat lagi.
Saya masih ditemani Menteri BUMN.
Erick Thohir dalam program Insight with Desi Anwar.
Pak Erick juga adalah ketua tim pelaksana ya.
Dari penanganan COVID-19.
Nah, ini kalau kita lihat.
Kesehatan sangat penting.
Kan sering dikatakan tidak akan.
Kita tidak akan bisa ke mana-mana.
Secara ekonomi, secara sosial.
Kalau kesehatannya masih terpuruk.
Tapi pada intinya.
Yang memang jelas.
Rem dan gas ini.
Karena harus ada balance antara kesehatan.
Dan juga perekonomian.
Banyak sekali yang kehilangan pekerjaan.
Banyak yang sangat membutuhkan bantuan.
Nah, ini bagaimana Pak Erick?
Baik sebagai Menteri BUMN.
Dan juga sebagai penanganan COVID.
Kalau kami di BUMN kan.
Satu listrik terutama.
Bagaimana subsidi listrik.
Itu kita sudah lakukan hampir setahun sekarang.
Dan ini sangat membantu di bawah.
Yang lainnya kalau bansos kan.
Kita lebih membantu daripada.
Mentransfer daripada dana-dana itu.
Dan kita bisa lihat dari data-datanya.
Ya kalau bicara itu semua di kita.
Bayangkan saja misalnya mengenai KUR.
Jadi kita melakukan exercise.

Selama ini berjalan dengan baik.
Sesuai dengan target.
Kita berjalan dengan baik.
Memang kita database-nya sangat kuat.
Tetapi kan tentu apakah database-nya cukup?
Ya harus terus diperbaiki.
Harus di-update juga.
Nah, cuman yang di perbankan saya rasa sangat baik.
Kemarin juga PT Pos ditugaskan juga.
Untuk melakukan tambahan.
Nah, jadi memang.
Pada saat ini yang namanya.
Nanti pelan-pelan pemulihan ekonomi.
Harus mulai jalan seiring.
Nah, ini yang sama juga kalau kita bicara di BUMN.
Ya, seperti juga swasta.
Yang swasta punya.
Ya BUMN juga punya juga.
Bahkan scale-nya lebih besar.
Dan bahkan kita langsung kepada rakyat.
Nah, ini hal-hal ini tapi kan nggak.
Mau pemasukannya juga jadi jauh.
Tapi kan nggak mungkin berhenti.
Karena pelayanan ini ya sangat krusial.
Apa pun misalnya laut.
Nggak mungkin kargo itu berhenti.
Tidak mungkin juga kargo kita ke luar negeri berhenti.
Nah, hal-hal ini yang memang konsekuensi.
Dari tadi yang pertama sekali kita sampaikan.
Ya, uniknya BUMN.
Selain korporasi juga pelayanan sosial.
Dan ini yang memang bisa dikatakan cukup membebankan.
Banyak sekali teman-teman kita yang tertinggal.
Kalau tidak salah dulu sampai tahun 2009.
Itu performance-nya BUMN lumayan ya, cukup bagus ya.
Dengan adanya COVID setahun ini turun laba profitnya dari 124 triliun.
Nah, ini tentu saja sangat sangat berdampak.
Tapi ini bisa dipahami.
Karena ini seluruh dunia juga masih downturn.
Walaupun kita harapkan bentuknya seperti swoosh gitu kan.
Tapi kelihatannya kan lebih landai.
Kapan kira kira kalau semua berjalan dengan baik?
Kalau vaksinnya on target.
Dan juga obat obatannya on target.
Kita bisa mengontrol jumlah kasus COVID ini.
Paling cepat menurut Pak Erick?
Transisi dibutuhkan 3-4 tahun.
4 tahun dari sekarang.
Dari mulai awal COVID.
Ini baru tahun kedua.
Masih ada 2 tahun lagi.
Kita bisa lihat dari data-data yang di BUMN saja.
Kontribusi kita 3.290 triliun.
Dividen dan juga PNBP yang bagi hasil.
Itu 10 tahun.
Terakhir seperti itu.
Nah, tapi yang menarik gimana ke depan?
Antara dividen dan PMN sekarang 50.
Penyertaan modal negara nih Pak.
Penyerapan modal negara dengan dividen itu 50-50.
yang tadinya tujuh puluh lima dua puluh lima sekarang lima puluh lima puluh
Tetapi kalau orang bisnis saya rasa masih bagus.
Berarti kan nol.
Belum kita bayar pajak.
Belum kita juga yang namanya bayar tadi PNBP bagi hasil.
Nah, tetapi yang menarik justru.
Dengan kondisi COVID gini.
Kita berhasil mengkonsolidasikan.
Yang jumlahnya BUMN yang tadinya terlalu banyak sekarang kita.

Sekarang 40-an ya?
Empat puluh an itu kan secara hitung hitungannya lebih baik.
Dulu 143 yang dividen cuma 10.
Sekarang 43 yang dividen bisa 5.
Jauh lebih sehat.
Cuman memang tekanan secara menyeluruhnya sangat terlihat.
Kalau kita lihat.
Ini kan ada saya lihat.
Reformasi, transformasi dan perampingan.
Yang memang tadi ada dua aspek BUMN.
Harus profit mau tidak mau.
Karena ini juga merupakan usaha.
Ya, walaupun milik negara.
Kita lihat pada masa COVID ini.
Ada bisnis bisnis yang naik daun.
Dan yang berkaitan dengan pangan dan lain sebagainya.
Tapi banyak juga yang tentu saja terpuruk.
Tadi disebutnya Garuda.
Coba kita fokus ke yang naik daun.
Apa apa saja dan kira kira bagaimana?
Kita bilang ini bisnis hari ini dan future.
Food production atau makanan.
Lalu juga digital.
Itu masih tetap.
Yang tidak kalah pentingnya.
Coba satu persatu strategi ke depan supaya.
Nah, yang ini baik.
Tentu yang terimpact itu banyak sekali.
Infrastruktur saya lihat jelas.
Infrastruktur, tourism, apa semua itu.
Sekarang yang lima ini.
Kalau kita lihat.
Himbara itu sekarang paling konsisten memberikan dividen.
Dan public service yang luar biasa.
Tadi yang namanya bansos macam-macam.
Telekomunikasi juga itu memberikan dividen.
Apa salah satunya?
Tadi yang namanya gratis pulsa.
Yang namanya juga bagaimana tadi kita menyiapkan juga ya WiFi masuk desa.
Apalagi sekarang serba online.
Itu emang realita yang harus di ini.
Kita punya sumber alam yang luar biasa.
Nah, jadi kalau dibilang kita kelaparan.
Kita nggak perlu takut.
Tanah ini kita subur.
Nah, terbukti sekarang salah satu yang mendokrak daripada tadi.
Profit BUMN ataupun pemasukan negara itu kelapa sawit.
Nah, hal-hal ini yang memang kita harus jaga.
Walaupun kita kena moratorium.
Ada di ban kita di Eropa.
Itu selalu lah.
Itu yang namanya politik selalu.
Ini yang saya rasa ini business of the future yang kita harus jaga.
Dan kita mudah-mudahan tadi dengan strategi yang tepat.
Sama seperti penanganan COVID, kita juga mesti sabar tapi tepat.
Nah, ini yang kita coba harus perbaikin juga.
Karena yang lima ini bisa menjadi lokomotif untuk yang 35 lainnya.
Kita istirahat, Pak Erick.
Ini menarik sekali, kira kira apa yang bisnis BUMN yang masih harus didongkrak.
Kita lanjutkan setelah yang berikut ini.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Ada Menteri BUMN Erick Thohir dan Pak Erick juga Ketua Tim Penanganan COVID-19 dan Pemulihan.
Topik kita kali ini peran BUMN dan juga peran seorang Erick Thohir ya dalam penanganan pandemi.
Tapi juga dalam mereformasi, restrukturasi dan transformasi dari BUMN itu sendiri.
Saya masih ingat dulu jumlah BUMN 142 kalau tidak salah.
sekarang hanya satu ratus empat puluh dua
Tapi kita pada saat
Covid ini ada lima ya tadi yang mungkin.
Bisa kita andalkan. Kira-kira.
Apakah itu profitnya.
Atau labanya maupun.
Sumbangannya terhadap pajak ke.
Negara dan juga dividennya itu berapa?
Persen dari seluruh BUMN ini.
Yang tadi dari Pangan. Ya, saya rasa gini.
Tetap kontribusi.
Terbesar itu dari pajak telco.
Itu yang terbesar.
Itu kira-kira dari dividen itu.
Persen dari mereka. Masih ya.
Ya, 20% nanti yang.
Kita mulai perbaiki seperti kesehatan.
Logistik. Nah, kesehatan ini kan.
Sangat sangat potensial. Ini seharusnya jadi.
Primadona Ya, tapi kan ada yang namanya.
Kadang-kadang dikeluhkan, kok.
BUMN dibandingin swasta marginnya.
Lebih kecil. Ya kita tidak.
Harga termahal, nggak bisa.
Memastikan obat generik untuk rakyat.
Nah, kalau obat-obat yang
Bermerek itu banyakan swasta yang.
Bermain. Nah, itu sama juga ketika.
Kita bicara makanan.
Kan sama. Bagaimana
Kita juga lakukan, tapi.
Tentu tadi secara pricing.
Kita tidak mungkin kita terbuka.
Marketnya. Kita harus jadi.
Membalance daripada harga-harga.
Tersebut. Iya, mau tidak mau harus ada subsidi.
Ataupun Nah, akhirnya tadi.
Margin kita akan lebih kecil.
Tetapi ingat, ada impact yang luar biasa.
Buat rakyat apa? Dia mendapatkan.
Obat ataupun mendapatkan.
Bahan baku dengan affordable.
Nah, ini yang kita coba. Ini yang sangat.
Penting apalagi sekarang ini, tapi.
Sebenarnya kalau kita jujur ya.
Biasanya kan kalau dulu BUMN itu.
Kalau misalnya good governance dilakukan.
Efektif pekerjaannya semua.
Lain sebagainya itu semua bisa ditekan.
Pak Erick. Inikah yang dilakukan? Itu yang Bagian.
Dari reformasi. Itu yang kita lakukan sekarang.
Dari jumlahnya besar jadi kecil. Kita sangat.
Kompetitif kalau dibandingkan dengan Sekarang.
Kalau kita bisa lihat contoh di rumah.
Sakit BUMN yang jumlahnya sekarang 70.
Kita sangat kompetitif.
Kemarin aja dapat penghargaan.
Bank-bank BUMN sekarang ya.
Yang ada di tentu.
Market terbuka loh. Kalau industri bank.
Itu ada swasta, ada asing.
BUMN bank banknya masih.
Yang sangat besar, apakah BRI.
Apakah Mandiri, apakah
Dan bahkan tadi kita.
Sekarang merubah strategi bank.
Perbankannya. BRI kita.
Fokuskan kepada ultramikro UKM.
Kenapa kemarin BRI.
Menjadi right issue terbesar.
Di Asia, nah, itu tulisannya. Nah,
Itu kenapa? Kita menggabungkan.
Yang namanya penggadaian dan juga.
Yang namanya tadi.
Jalan. Nah, BNI.
Selain tadi perbankan yang namanya.
Korporasi, tapi dia akan fokus.
Ekspor. Karena kalau kita lihat.
Yang menarik pada COVID ini.
Dibandingkan import kita. Sehingga
Yang tadinya defisit itu sekarang kita surplus.
Nah, ini saya rasa menarik.
Kenapa? Buat kita mulai juga.
Strategi kebesar kita.
Ke depan seperti apa. Ya, apalagi kalau.
Cita-cita untuk IPO misalnya.
Dan privatisasi ini kan tidak.
Kan supaya tetap lebih kompetitif.
Mungkin tidak sebesar seperti.
Kalau kita sekarang ada.
Yang masuk Forbes ya itu.
Di mana mungkin ada empat.
Ke depan kenapa nggak bisa 6, nggak bisa 7? Nah, ini yang
Bahkan 20 gitu, mungkin setengahnya.
Ketinggalan bukan saja ini kan.
Yang ketinggalan dalam arti.
Mau tidak mau harus ya dilakukan.
Seperti PLN ini tidak mungkin kan.
Menaikkan harga listrik.
covid sembilan belas seperti misalnya garuda dan lain sebagainya
Bisa fokus ke situ sendiri, apa kira-kira?
Bisa pulih kembali?
Kan negara kepulauan. Ini yang
Kadang-kadang kita tidak.
Tapi kesempatannya ada.
Sama, kalau kita.
Turis kita tuh Indonesia.
Dibandingkan turis asing 300 triliun.
Kita tidak pernah menyiapkan fasilitas.
Yang baik buat turis lokal.
Nah, karena itu kita salah satu di program.
BUMN itu sekarang.
Mulai membangun infrastruktur.
Untuk turis lokal seperti yang kita bangun.
Bersama swasta, Jatim Park.
Supaya tadi rakyat punya juga hiburan.
Nah, sama juga.
Pesawat terbang kita yang tadinya banyak.
Luar negeri nggak usah. Domestik.
Aja. Toh ke luar negerinya ada pesawat.
Lain, ada Qatar, ada Singapura.
Ada Jepang. Dan cost-nya juga sangat.
Baik kita kontrol di dalam negeri.
Jadi untuk Garuda ke depan bagaimana? Karena
Akan fokus kepada domestik. Domestik. Ya.
Dia tidak akan.
Menjadi lagi ya seperti dulu.
Dulunya berkompetisi.
Berpersepsi secara
Domestik gitu. Air Asia juga.
Sebenarnya babak belur ya sekarang. Sama yang.
Regional flight susah. Nah, itu.
Dan memang ada negara-negara.
Yang tidak bisa dihindarkan.
Apa? Seperti tadi.
Qatar, Singapura, UAE.
Yang negaranya sebesar ini.
Ya, dia mesti main.
International flight. Tetapi yang namanya
Indonesia atau Amerika.
Atau China, dia punya domestic.
Flight yang luar biasa. Nah, ini.
Hal-hal ini yang juga saya tekankan.
Di BUMN tidak kalah pentingnya transformasi.
Tapi yang namanya juga.
Rubah. Sama Pertamina.
Ke depan ya tidak bisa.
Mengandalkan kepada minyak saja.
Ya, harus Dia harus berubah. Tentu saja.
Ya kan, ini yang namanya eco lifestyle.
Udah nggak bisa dihilangkan.
PLN harus menyiapkan tadi.
Punya target Paris Agreement.
2060 itu kita.
Ini yang kenapa.
Inovasi yang di BUMN juga.
Kita ingin memastikan.
Tadi, masa depan.
Generasi kita hidup baik di Indonesia.
Dan juga mendorong.
Yang dinamakan eco lifestyle.
Apakah tadi energi hijau?
Kendaraan hijau dan lain-lain.
itu semua terbarukan serta mobil listrik dan lain sebagainya
Kita lakukan semua. Yang saya lihat.
Yang cukup turun ya dari segi.
Ini adalah infrastruktur ya.
Karena apalagi Presiden Jokowi kan punya.
Target cukup tinggi ya, jumlah jalan tol.
Dan lain sebagainya.
Ini bagaimana ke depan?
Pak Erick supaya bisa memilih?
Kembali. Termasuk dari.
Pendanaannya juga kan yang mau tidak mau kan.
Semua dialihkan ya.
Untuk jadi anggaran COVID.
Infrastruktur saya rasa masih menjadi.
Tetapi tentu yang sekarang.
Dengan kondisi seperti ini karena apa?
Kesehatan adalah utama.
Semua dana pemerintah sekarang.
Fokus kepada kesehatan.
Karena keselamatan rakyat itu menjadi.
Yang sangat penting. Negara.
Harus hadir pada saat saat ini.
Tetapi bukannya berarti.
Infrastruktur yang sangat penting.
Karena bisa menciptakan pekerjaan juga.
Kita harus lakukan.
Dan yang paling tadi yang penting.
Logistic cost-nya kita masih mahal.
Nah, dengan tadi logistic cost kita.
Negara-negara lain tentu.
Nilai kompetitif kita sebagai negara.
Akan bisa. Ini yang kita harus.
Lawan kita sekarang bersaing dengan Vietnam.
Seperti ini. Dengan Thailand.
Seperti ini. Nah, jangan juga kembali.
Kesehatan penting, tapi kompetitif.
Kita sebagai negara.
Salah satunya logistik kita tinggalkan.
Tapi nanti pendanaannya kira-kira dari mana?
Karena kita cukup menghabiskan.
Yang menarik kan kembali kita.
Kementerian BUMN bersama.
Kementerian Keuangan sudah membuatkan.
Terobosan yang didorong oleh para Menko.
Yang di mana kita sekarang bisa.
Melihat kepada semua.
Bahwa banyak bangsa juga.
Percaya dengan konsep.
Bapak Presiden kita pembangunan infrastruktur.
Tetapi sekarang tidak pakai.
Hutang tapi pakai modal.
Nah, karena itu kita berpartner dengan
Banyak negara yang namanya.
Dari Amerika, dari Eropa.
Kemarin saja beberapa jalan.
Tol kita, kita berpartner.
Toh gini, kadang-kadang.
Jangan lihat begitu, tanahnya di sini kok.
Jalan tolnya nggak bisa diangkat.
Tetapi apa impact-nya? Ada.
Pembukaan lapangan kerja.
Nah, hal-hal yang kita coba lakukan.
Asal yang penting semua.
Sesuai dengan lingkungan, menjaga.
Dan juga tidak melakukan.
Begini Mbak Desi, pada saat sekarang ini.
Kan kita dituntut untuk kerja.
Out of the box. Kita udah nggak bisa.
Kerja monoton lagi. Sekarang justru boxnya udah hilang.
Partnership juga ya.
Yang crucial buat kita lakukan.
Kan kita nggak mungkin karena kesehatan.
Infrastruktur berhenti. Sekarang.
Dari antara 40 BUMN ini yang paling
Paling susah, yang paling menantang dan yang
Memerlukan dorongan khusus.
Ekstra itu apa ya? Oke.
Coba kita ya memang sekarang.
Mau tourism ke mana?
Kita keluar rumah saja nggak boleh. Kita bicara.
Tapi ini kan harus disiapkan.
Harus, harus. Karena itu.
Program yang ada di Kementerian BUMN juga.
Selain yang tadi.
Sangat banyak udah disebutkan.
Kita juga terus.
Membangun tadi yang namanya tourism.
Baru kita bongkar.
Di mana Sarinah juga untuk.
Luar negerinya kita ya harus.
Kerjasama asing dengan Dufri.
Dufry itu kan punya 2000.
Tanda tangan sama dia harus.
Punya 10 produk UMKM yang mereka jual.
Hal-hal ini. Biasanya mereka cari.
Kualitas harus. Nah, kita kurasi.
Gitu. Nah, sama juga tadi.
Tadi yang namanya infrastruktur.
Untuk tourism lokal juga harus kita.
Perbaiki. Iya, nah mungkin.
Lebih detail mengenai ke depan.
Map post COVID penting kita harus tetap.
Optimistis ya kita bisa keluar dari COVID ini.
Kita akan lanjutkan setelah yang.
Berikut ini tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Ini tidak sering.
Kita ketemu dengan Pak.
Erick, saya terakhir waktu.
Kita Asian Games. Asian Games. Asian Games.
Dan saya lihat itu sampai sekarang itu.
Fasilitasnya ya, tapi sekarang kita PPKM.
Jadi nggak bisa ke mana-mana.
Di sana. Tamannya padahal itu.
Sangat bagus. Tapi kita masih bisa bermimpi.
Tadi Pak Erick mengatakan untuk keluar.
Covid ini, tapi ada.
Ini semua divaksin.
Sesuai dengan target dan.
Vaksinnya available dan obat obatannya.
Dan semua orang sehat lah.
Minimal kita mengadopsi.
Kesehatannya pulih, ekonominya.
Juga pulih. Memerlukan waktu.
Sampai 4 tahun ya. Sekarang.
2021, mungkin tahun 2023.

Tahun ini kita.
Nanti ketemu titiknya.
Nah, 2 tahun ke depan kan mulai pemulihan.
Pemulihan itu kan berarti kan pertumbuhannya.
Kan sudah di atas sesuai kita. Kan kemarin sebenarnya Hampir.
Dan saya yakin tahun ini Bu Sri Mulyani.
Juga dengan Pak Menko Erlangga.
Dan Pak Menko Luhut juga sudah bilang.
Ancer-ancerannya kita masih.
Tapi idealnya dan.
Justru mimpinya kan dulu.
Menciptakan lapangan kerja yang baru. Oke.
Roadmap ya BUMN ke.
Depan. Tadi sudah disebut.
Ada hal-hal yang COVID ini.
Dan juga perjalanan.
Selama ini kita tidak bisa.
Pungkiri adalah teknologi. Kita mau.
Digital things itu harus.
Kita kembangkan. Kedua.
Ketiga, yang paling penting ini adalah.
Masalah climate issue. Semua itu.
Friendly, ramah lingkungan, sesuai dengan.
Target zero emission bagaimana, Pak?
Mbak Desi sangat tepat.
Kita sebagai bangsa.
Harus kembali di titik.
Kalau kami di BUMN salah satu.
Perbaikan human capital menjadi kunci.
Kemarin Pak Jokowi.
Juga sudah bikin announcement.
ASN berakhlak. Ya alhamdulillah.
Ini yang penting ya.
Penting sekali karena itu fondasi.
Yang dari kami Kementerian BUMN.
Juga salah satunya akhlak yang ini kita.
Sekarang luar biasa kita sinergikan.
Jadi apa? Pembangunan human.
Capital menjadi kunci.
Edukasi kita harus menjadi.
Kunci. Karena itu kenapa Pak Nadiem.
Karim ya kan diberi tadi.
Tugas di situ sebagai.
Orang yang generasi muda.
Yang bisa menerobos terobosan seperti itu.
Nah, itu jadi human capital.
Yang kedua, saya semangat sepakat.
Bagaimana tadi harus.
Transformasi yang harus dilakukan.
Berdasarkan apa? Sendi-sendi yang
Kita punya saat ini untuk.
Bisa mencapai tadi.
Equilibrium market seperti apa yang kita harapkan ke depan.
Yang justru menjadi.
Challenge kita dan hambatan.
Kita kalau kita tidak bisa ikut.
Daripada global change ini.
Jangan change jadi krisis kan.
Salah satunya renewable energy.
Kita punya dua-duanya.
Kalau kita lihat.
Kita punya yang namanya.
Yang banyak negara juga nggak punya.
Kalau di blue economy kita punya.
Yang namanya tadi laut kita yang.
Luar biasa. Nah, ini.
Ini yang akan membuat kita.
Akan lebih sustain lagi ke depan.
Dan banyak negara iri sama Indonesia.
Tadi kita harus benar-benar.
Tidak reaktif, tapi.
Harus memastikan based on.
Creativity dan kita punya.
Planning yang long term yang kita harus.
Lakukan dan dimulai dari sekarang. Oke.
Kita mulai dari SDM ini karena penting.
Mau tidak mau BUMN kan juga.
Good governance dan lain sebagainya. Apa
Effortnya untuk 2-3 tahun ke depan.
Memastikan setiap insan yang.
Bekerja di BUMN di bawah Pak.
Erick itu sesuai dengan Terobosan yang kita lakukan.
Sekarang banyak sekali.
Pimpinan BUMN itu dari.
Perempuan. Nah, di mana
Kita sudah punya target sekarang 15.
Dan kita targetkan juga di
Juga tadi generasi muda.
Yang ada di BUMN sekarang.
Kita rekrut ya dari.
Magnitude dari DHL kemarin.
Indra yang studi di London.
Ternyata banyak sekali anak-anak muda kita.
Tidak diberi kesempatan sebelumnya.
Nah, ini yang sekarang saya targetkan.
Direksi BUMN mesti di bawah umur 42.
Itu di bawah 42.
empat puluh dua nah ini yang saya mau
Apa tadi? Check and balance.
Mentalnya harus dirubah.
Jangan dinosaurus ya.
sekarang harus jadi lincah jangan lagi bilang
Oh, saya ini BUMN, justru kebalik.
Karena Anda BUMN, Anda harus layani.
Terus kita juga mesti punya mental apa?
Kalau dia tadi.
Nggak survive, ya udah bubarin aja.
Ini namanya perusahaan.
Yang kita harus tanggung jawab bukan dibalik.
Oh, kalau rugi nanti negara suntik, nggak bisa lagi.
Eranya. Justru kebalikan.
Harus memberikan lebih kepada negara.
Pajak paling besar harusnya.
Udah, PNBP Udah, ya. Dari BUMN.
Sekarang dividen yang harus kita besarkan.
Kenapa? Tadi kita juga.
Mesti prihatin sama negara.
Income kita nggak bisa berdasarkan pajak lagi.
Tapi ini pasti ada tantangannya.
Resistensi dan bagaimana?
Bagaimana ini leadership yang
Diterapkan oleh Pak Erick?
Ya, saya percaya dan.
Alhamdulillah kan almarhum bapak.
Saya selalu ngajarin.
Daripada leadership itu.
Selain adaptasi kan ketegasan.
Kalau memang kita tidak ada hidden agenda.
Ada sesuatu ya jalanin aja.
Toh tadi ketegasan.
Dan adaptasi itu kan sudah.
Memang sesuatu yang bisa.
Tadi datanya konkret, bukan kari.
Sok tegas-tegasan atau sok adaptasi adaptasi.
Nah, ini yang saya rasa.
Menjadi challenge ya, dan saya yakin.
Insya Allah lah 1-2.
Tahun ini kita bisa melihat hasil.
Daripada transformasi BUMN yang sudah kita lakukan.
Yang penting hasilnya.
Luar biasa. KPI-nya Pak Erick lihat, kita akan.
Pertama kali BUMN.
Punya perusahaan yang.
Itulah Pertamina. Kita tunggu.
Bangga. Kedua tadi masalah.
Teknologi dan inovasi dan.
Semua yang berkaitan dengan digital.
Bagaimana infrastrukturnya khusus.
Di BUMN, apakah semua sudah
Atau bagaimana? Ada dua. Satu.
Era daripada digitalisasi.
Itu tidak mungkin.
Terhindarkan lagi. Karena itu.
Percepatan yang kita lakukan luar biasa di BUMN.
Ke universitas. Kita banyak kerja.
Sekali sama universitas. Nah, tetapi.
Kita itu fungsinya.
Sebagai lokomotif dan public.
Membangun ekosistem, bukan justru.
Kita harus membangun ekosistem.
Nah, ini yang kenapa.
Juga kita mulai rubah konsep-konsep.
Kita harus kembali apa? Base ke service.
Kenapa sekarang kita bangun?
Ya kan, kita lakukan PFN.
Ya, lembaga film negara.
Bukan bikin film sekarang, apa?
Financing film. Nah, ini yang kita.
Lakukan Sarinah apa? Bukan.
Menjadi tadi saingan.
Retail shop, tetapi apa?
Membangun local brand tetapi.
Sarinahnya dipakai. Nah, hal-hal ini yang kita.
Mau pastikan pembangunan ekosistem.
Iya, nah terakhir ini biasanya.
Apalagi kalau dekat dekat.
Pemilu ya khususnya.
Ini BUMN itu.
Biasanya di ini terus jadi sapi perah.
Dan lain sebagainya. Bagaimana betul.
Betul memagari ya.
Sen yang dihasilkan oleh BUMN itu.
Pergi ke tempat yang sebenarnya.
Dua hal yang kita lakukan.
Go public sebanyak-banyaknya.
Dan kita udah ada.
Yang berinvest di.
BUMN. Nah, dengan transparansi.
Nah, ini yang kita coba terus.
Partnership dengan Indonesia.
Kebetulan Bu Sri Mulyani sebagai chairman saya.
Nah, ini yang kita lakukan. Jadi.
Percepatan daripada tadi.
Profesionalisme, dan ini yang.
Kita lakukan transparansi menjadi.
Transparansi sangat sangat penting ya, karena memang.
Terus terang korupsi masih menjadi.
Salah satu masalah di Indonesia.
Terakhir mungkin ada pesan.
Karena kita masih di tengah pandemi COVID-19.
Pak Erick sebagai ketua tim pelaksana.
Kira kira bagaimana yang
Harus diingatkan terus menerus?
Ya, kalau saya kembali.
Ingin menekankan tadi.
Pemerintah tidak pernah lelah.
Melayani rakyatnya. Kami.
Menteri-menteri tidak pernah lelah.
Tetapi tentu upaya.
Kami juga harus dibantu.
Yang harus melakukan tadi.
Protokol kesehatan. Kita harus sama-sama.
Dan ini justru menjadi.
Titik temu. Kalau bangsa lain.
Masa Indonesia nggak bisa?
Apalagi mayoritas penduduk kita anak.
Muda. Dan di situlah saya rasa.
Yang kita harus pastikan anak muda.
Menjadi motor daripada.
Pergerakan ini. Dan saya udah saksikan itu.
Ada. Tinggal mereka harus berani.
Lebih tampil untuk melakukan tadi.
Pergerakan daripada protokol kesehatan.
Bersama-sama. Iya, terima kasih banyak. Terima kasih.
Beruntung juga memiliki.
Menteri BUMN yang masih berjiwa.
Muda, masih muda tampilannya.
Juga masih muda. Sama-sama, Mbak.
Pak Erick, terima kasih banyak. Jaga.
Kesehatan selalu dan semoga semua.
Mimpi ini bisa direalisasikan.
Dan kita target target untuk.
Memvaksinasi juga pada akhir tahun.
Juga sesuai dengan harapan.
Obat obatan ada dengan.
Distribusi dan juga harga.
Yang terjangkau, rumah sakit, tempat.
Tidur dan semua bisa.
Kita bisa keluar dengan selamat.
Sekali lagi terima kasih, Pak Erick.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Di cnnindonesia.com dan di YouTube.
Desi Anwar. Sekali lagi tadi juga.
Pesan dari Pak Erick ya, jangan lupa ya.
Prokes, rajin mencuci tangan.
Menggunakan masker dan tentu saja.
Sampai jumpa, stay safe.